Menerima teror itu. Astagfirullahaladzim. Kamu tuh jangan teriak-teriak lagi. Emang gak capek apa teriak-teriak terus? Ntar kalau teriak-teriak lagi dikurung lagi.
Loh. Ya kan, Jess? Iya benar itu kata Nining.
Kamu belajar tenang ya.
Biar gak dimasukin lagi.
Kan suami kamu tuh pengusaha.
Pusing tahu dia banyak meeting.
Sama Raja Arab.
Ih, ribet tau meeting gonta-ganti bahasa gitu.
Emang gak capek apa teriak-teriak terus?
Ntar kalau teriak-teriak lagi dikurung lagi loh.
Ya kan, Jess?
Iya, benar itu kata Nining.
Kamu belajar tenang ya.
Biar gak dimasukin lagi.
Kan suami kamu tuh pengusaha.
Pusing tahu dia banyak meeting.
Sama Raja Arab.
Raja Mesir, Raja Inggris, Raja Yunani kuno.
Ih, ribet tau meeting gonta-ganti bahasa gitu.
Kamu kasih semangat sama suami kamu.
Biar semangat meetingnya.
Biar semangat kerjanya.
Ke suami kamu sama ke opa juga.
Jadi kalau suami kamu nggak terima,
Nah, tuh si Opa ntar nyampein ke suami kamu.
Banget Neneng, iya Neneng benar.
Neneng itu selain terkenal sebagai penyanyi profesional.
Neneng tuh juga bintang kelas.
Waktu kuliah Neneng kulot tahu.
Saya mau kirim voice note ke suami saya.
Ya sus, boleh nggak pinjam handphone suster?
Saya mau kirim voice note ke suami saya.
Saya mau izin pinjam handphonenya suster ya buat voice note suami saya.
Iya, boleh Elsa, silahkan.
Yaudah, ini ya.
Ikut saya, ada yang ingin saya bicarakan.
Kamu lagi sibuk ya?
Kamu semangat ya.
Sa.
Itu mah datar banget.
Flat, intonasinya juga flat.
Bisa dengernya, bosen.
Ya ulang lah.
Bagus ya.
Kurang, kurang, kurs.
Sayang semangat ya kerjanya kalau.
Udah makan belum sih?
Ngasih semangat, tapi yang ngasih semangat melehoy.
Kenapa lagi kan semangat kan?
Orang kaget, Sa, bukan semangat.
Itu kayak orang marah-marah.
Jangan terlalu lembut.
Jangan terlalu keras.
Pasti kamu lagi sibuk kerja ya?
Pasti kamu lagi pusing ya sama kerjaan kamu sekarang.
Maafin aku belum bisa nemenin kamu di saat sibuk kamu kayak begini.
Nanti kalau anak aku udah lahir.
Terus aku balik ke rumah.
Aku janji akan jadi istri yang baik untuk kamu dan anak kita.
Tapi sekarang kamu semangat ya.
Syukurlah, gak apa-apa.
Terima kasih, Pak Surya.
Cuma masalahnya peneror itu kirim itu paket ancaman ke mama.
Alhamdulillah gak apa-apa, Bu Sarah.
Tadi Om Irfan juga sempat datang ke sini buat nemenin mama.
Sempat nolongin mama juga, alhamdulillah. Jadi.
Bisa aman semuanya.
Papa gak nyangka ada kejadian sampai seperti ini loh.
Ya, saya juga nggak ngerti sih Pak Surya, Bu Sarah.
Maksudnya peneror itu jelas-jelas mengincar saya.
Semua terornya, semua ancamannya itu mengarah ke saya.
Dan saya juga bingung maksudnya dosa apa atau salah apa saya di masa lalu.
Sampai mendapat teror semacam ini.
Semoga peneror itu segera ditemukan ya.
Kemarin sempat Elsa histeris dan ditaruh di ruang isolasi.
Tapi waktu papa mama ke sana menjenguk Elsa, kondisinya udah stabil sih.
Udah enakan.
Kenapa kok bisa?
Soalnya sebelum masalah ini terjadi aku ketemu Elsa itu Elsa tuh lagi happy happy aja loh.
Tapi Nino menolak untuk bicara sama Elsa.
Makanya Elsa histeris.
Dia dapat kabar operasi kornea matanya di cancel.